Ya, ini berkaitan dengan sampah plastik ya. Beberapa waktu yang lalu kan kita dihebohkan ya dengan berita penemuan sampah botol plastik di dalam perut bangkai paus sperma.
Plastik memang tidak bisa dipisahkan dari kehidupan kita, namun ketergantungan inilah yang pada akhirnya menimbulkan krisis terhadap lingkungan, apalagi jika tidak dikelola dengan benar.
Nah, tapi bagaimana nih jika kita punya solusi sampah dari botol plastik diolah dengan kreatif menjadi produk fashion yang eco-friendly. Harganya juga nanti mahal, dijualnya di mall-mall besar. Kita lihat informasinya.
Hampir 6 kg plastik dan karet sendal jepit ditemukan ada dalam perut seekor paus sperma yang mati terdampar di perairan Pulau Kapota, Taman Nasional Wakatobi, Sulawesi Tenggara minggu lalu.
Diduga paus ini sulit membedakan makanan dan sampah plastik.
Hingga berujung kematian.
Laut Indonesia yang terkenal akan reputasi kekayaan baharinya terancam karena saat ini Indonesia menjadi salah satu negara penyumbang sampah plastik terbesar di dunia.
Demi mengurangi asupan sampah darat yang berakhir di laut, unit bisnis daur ulang atau Recycling Business Unit di Tangerang Selatan mengumpulkan ribuan ton sampah botol plastik untuk diolah secara efisien.
Recycling Business Unit atau RBU ini telah mengelola sampah botol plastik.
Hingga 1.200 ton per tahunnya.
Dari pemilahan awal, penimbangan, pencucian, dan pencacahan botol plastik.
What is more important to solve the total plastic waste topic, and this requires a huge collaboration.
dan ini membutuhkan konsumen dan semua orang untuk berinvestasi dalam pendidikan dan menjadi lebih bijak di sekeliling pengguna sampah plastik
Cacahan plastik akan dikirim ke pabrik tekstil dan garmen untuk diproses menjadi serat bahan polyester dijadikan produk fashion siap pakai seperti kaos kaki dan sarung tangan.
Produk ini juga dijual di mal-mal besar.
Sampah botol plastik yang didaur ulang telah memberikan siklus baru.
Tak hanya menghasilkan produk yang ramah lingkungan, tapi juga meningkatkan nilai ekonomis bagi masyarakat.
Mengumpulkan sampah plastik yang bisa didaur ulang sebanyak mungkin supaya tidak mencemari bumi kita.
Selain itu juga buat kita kan banyak kan bekas pemulung nih pekerjanya.
Jadi bisa bantu perekonomian mereka biar lebih sejahtera.
Penerapan reduce, reuse, recycle secara berkelanjutan menjadi solusi untuk mengendalikan ancaman sampah plastik.
Dalam sejarahnya, temuan
Plastik memang memiliki banyak manfaat.
Namun dalam perjalanannya, plastik menjadi musuh bersama yang tak hanya merusak lingkungan,
Mengancam kehidupan satwa dan juga kehidupan manusia itu sendiri.
Tak ada kata terlambat untuk melakukan perubahan dan berkontribusilah untuk mengurangi konsumsi plastik mulai hari ini.
Yesi Pasha, Jakarta.